Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait pelaporan dana kampanye, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di gedung KPU di Jakarta.
Albi, ini menyusul kubu Jokowi Ma'ruf, kubu Prabowo Sandiaga sudah melaporkan dana kampanye mereka.
Seperti apa tadi proses pelaporan dana kampanye dan apakah masih rahasia, Albi, jumlah dana awal kampanye Prabowo Sandi?
Karena kalau kita lihat kubu Jokowi Maruf kan di angka 11,9 miliar, apakah jumlah mereka lebih besar atau justru masih sebuah tanda tanya?
Ya, selamat malam Reinhardt. Betul sekali, hari ini adalah hari terakhir untuk dilakukannya penyetoran dari laporan awal dana kampanye.
Peserta pemilu, baik itu pemilu legislatif dari sejumlah partai politik yang ikut serta dan juga dari dua pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden yang juga sudah ditetapkan oleh KPU.
Nah, kemarin kubu dari Jokowi Maruf Amin ini sudah menyetorkan terkait dengan laporan awal dana kampanyenya kepada pihak KPU sendiri.
Dan hari ini disusul oleh kubu dari Prabowo Sandiaga Uno.
Di mana sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat pada saat kita laporan langsung sore hari tadi, kita melihat bersama bahwa kubu dari Prabowo Sandiaga Uno sendiri sudah tiba.
Di mana calon wakil presiden dari kubu ini yaitu Sandiaga Uno juga langsung hadir bertemu dengan pihak dari KPU yang langsung ditemui oleh komisioner KPU Hasyim Asy'ari seperti itu.
Nah, setelah dilakukannya penyetoran laporan awal dana kampanye oleh pihak Prabowo Sandi, maka pihak dari Prabowo Sandi pun langsung memberikan keterangan kepada media.
Dan menyatakan bahwa sampai dengan hari ini, laporan terakhir kali ini sudah ada dana yang dimiliki ataupun dilaporkan itu sebanyak 2 miliar rupiah.
Kalau misalnya kita bandingkan dengan dari kubu Jokowi Maruf Amin yang kemarin menyetorkan dan juga memberikan breakdown mengenai laporan-laporan dan juga dana yang sudah dimiliki itu sebesar 11,9 miliar rupiah.
Itu hampir sekitar 10 miliar perbandingannya jika dibandingkan dengan kubu Jokowi Maruf Amin sendiri yang mana.
Pihak Sandiaga Uno sendiri mengatakan tadi bahwa dana 2 miliar ini didapatkan dari kantong pribadi masing-masing dari calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Itu artinya pihak Prabowo memberikan dana sekitar 1 miliar rupiah, sedangkan Sandiaga Uno juga memberikan 1 miliar rupiah.
Nah, alasan kenapa pihak Prabowo Sandiaga Uno ini baru memiliki dana-dana pribadi, mereka mengatakan bahwa nanti ke depannya bahwa sejumlah dukungan ataupun dana-dana dari masyarakat.
Baik itu perseorangan ataukah korporasi ini akan diberikan.
Kepada pihak mereka, tetapi mereka ingin memilah dan juga memilih korporasi mana saja yang nantinya bisa sepemahaman dengan mereka, karena mereka menyatakan tidak ingin ada korporasi yang bisa mengatur mereka ketika nanti mereka sudah terpilih di kursi pemerintahan seperti itu.
Dan kalau misalnya kita melihat di tahun 2014, Reinhardt, kubu Jokowi JK ini mendapatkan ataupun menyetorkan dana awal kampanye itu sebesar 42 miliar rupiah.
Dan pada tahun 2014 juga kubu Prabowo Hatta ini menyetorkan dana sekitar 11 miliar rupiah pada awal masa kampanye seperti itu.
Dan pihak KPU juga tadi menyatakan bahwa akan ada 3 tahap pelaporan terkait dengan dana kampanye yang akan dilakukan oleh setiap masing-masing partai politik ataukah calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Di mana tahap kedua nanti terkait dengan pelaporan dana sumbangan untuk kampanye sendiri akan dilakukan pada tanggal 2 Januari 2019 yang akan datang.
Sementara itu untuk yang terakhir, yaitu dana laporan penerimaan dan juga penggunaan dana akan dilakukan paling lambat 7 hari setelah dilakukan pemungutan.
dan juga penggunaan dana laporan penerimaan yang akan dilakukan pada tanggal tujuh belas april itu artinya sekitar tanggal dua puluh lima april dua ribu sembilan belas yang akan datang
Nah, sementara itu Reinhard, selain dua pasangan calon yang juga sudah menyetorkan laporan awal dana kampanye, total 16 partai politik yang juga akan mengikuti kontestasi Pileg 2019 juga seluruhnya sudah datang ke gedung KPU ini untuk memberikan laporan-laporan awal dana kampanye yang dimiliki.
Berbagai partai politik juga sudah memiliki beberapa dana kampanye yang sudah dilaporkan, walaupun ada perbedaan dari masing-masing parpol.
Ada yang masih nol.
Dari rekeningnya karena mereka mengaku belum ada dana yang dimintakan dari berbagai pihak.
Salah satunya adalah Partai Amanat Nasional, lalu ada Partai Perindo,
Ini menyetorkan dana sekitar 1 juta rupiah.
Sementara partai lain seperti Gerindra ini lebih dari 70 miliar rupiah.
Sedangkan untuk PDI Perjuangan ada sekitar 105 miliar rupiah.
Seperti itu, Reinhardt.
Baik, jadi dana awal untuk kubu Prabowo Sandi ini 2 miliar rupiah.
Dan juga parpol juga sudah menyetorkan dana awal kampanye mereka.
Terima kasih Albi Pratama.